Kita kembali ke Jakarta untuk melihat bagaimana kondisi terkini di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Arman, apa perkembangan dari gedung Mahkamah Konstitusi jelang persidangan yang akan dimulai pada pukul 1 siang nanti?
Elvira, kita saat ini tengah menghitung waktu untuk menunggu dimulainya proses persidangan hari ini.
Di mana agenda persidangan hari ini adalah untuk mendengarkan keterangan saksi dari pihak termohon dalam hal ini.
Dari pihak Komisi Pemilihan Umum.
Dan untuk mengetahui seperti apakah progres ataupun juga rencana pertanyaan-pertanyaan.
Ataupun juga seperti apakah yang sudah disiapkan oleh tim kuasa hukum dari tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Bersama saya saat ini sudah ada Bapak Iwayan Sidarta, Pak Wayan Sudirta.
Pak Iwayan Sudirta, ini Pak pihak Komisi Pemilihan Umum.
Tim kuasa hukumnya masih mempertimbangkan apakah akan menghadirkan saksi ataupun tidak.
Nah, tanggapan Anda dengan
Masih dipertimbangkan akan ada sanksi atau tidak dari pihak KPU ini bagaimana menurut?
Kita lihat, KPU jangan diragukan pengalaman dan strateginya.
Kalau dia sampai tidak mengajukan saksi-saksi, karena dia tahu bahwa saksi-saksi pihak lawan itu tidak ada yang perlu dibantah.
Kedua, jangan lupa saksi adalah alat bukti nomor 3 di MK.
KPU pasti mengutamakan bukti surat-surat, karena surat tidak pernah dibatasi.
Dan yakin dia lengkap karena penghitungan KPU didasarkan pada hasil manual.
Seluruh Indonesia berjenjang, itu sulit dipatahkan.
Pak Wayan, bukankah di setiap persidangan umum apa pun keterangan saksi tetap harus didengarkan begitu?
Yang lazim itu melengkapi, tapi kalau dia sudah yakin tidak masalah.
Kalau saya sih berharap mereka tetap mengajukan saksi karena saksi ini memperkuat.
Surat-surat yang ada.
Saksi ini bisa memperkuat keterangan dari KPU yang sudah dibacakan.
Saksi ini bisa mematahkan keterangan pihak lawan.
Saksi ini bisa mematahkan surat-surat lawan.
Oleh karena itu sebenarnya tadinya kita sih berharap bahwa KPU menyampaikan saksi-saksi dan ahli.
Tapi kalau KPU menganggap itu sudah cukup, tidak masalah karena dua bukti utama dia sudah punya.
Keterangan dari pihak KPU.
Telak alat-alat bukti yang disampaikan.
Itu berbeda dengan alat-alat bukti yang disampaikan pemohon.
Ketika pemohon harus menyampaikan surat-surat, surat-suratnya nggak terbukti sebesar omongannya di luar.
Di luar sidang, gede omongannya mengatakan bukti 30 kontainer.
Setelah dicek di sini, 26 kontainer dicabut.
Yang 4 kontainer itu memenuhi syarat pembuktian.
Karena syarat pembuktian untuk surat-surat, dari mana surat itu diperoleh, itu akan dinilai.
Sejauh mana bukti surat ini dapat dipertimbangkan hakim.
Belum tentu yang 4 kontainer itu akan menjadi bukti yang valid.
Apalagi misalnya karena dari segi gugatan saja bagaimana menegakkan benang basah.
Apa yang harus dibuktikan oleh pihak lawan?
Lalu yang kedua, mereka memberi keterangan.
Keterangan yang disampaikan.
Yang mana yang jadi pegangan?
Menurut PMK dan undang-undang yang jadi pegangan adalah yang 24 Mei.
Tapi dia menambahkan lampiran yang 10 Juni yang diserahkan 11 Juni.
Maka hakim memerintahkan bacakan pokok-pokok yang tanggal 24 Mei.
Yang dibacakan justru panjang lebar yang tanggal 10 Juni.
Itu saja sudah akan mengacaukan dirinya sendiri.
Saya sebut membuat.
Lampiran dengan jumlah halaman yang banyak.
Itu bunuh diri, gantung diri.
Setiap permohonan yang panjang lebar itu sama dengan orang yang ingin bunuh diri dengan menyediakan tali gantungan sendiri.
Maka tidak ada seorang pun yang saya tahu, tidak tahu nanti ya.
Sampai hari ini tak seorang pun pengamat yang memuji permohonan seperti ini.
Bahkan ada yang meragukan permohonan ini benar nggak dibuat oleh advokat.
Nah, karena itu bukan main sulit.
Saksi-saksi kemarin itu memperkuat keterangan dari pemohon dan memperkuat surat-surat bukti.
Karena surat bukti yang paling vital bagi mereka itu kan bukti.
155. Pak Wayan, mungkin saja, mungkin menurut Anda, apakah dengan tidak menghadirkan saksi ini merupakan salah satu bentuk overconfidence daripada KPU?
Karena memang menurut mereka lawannya kurang begitu tangguh begitu dengan keterangan yang tidak valid, yang tidak signifikan.
Bisa jadi begitu.
Karena KPU sudah punya pengalaman.
Pengacaranya juga sudah lama menangani kasus-kasus di MK.
Saya sih percaya penuh pada mereka.
Tapi kalau dari segi strategi, sebagus-bagusnya pertahanan akan lebih baik kalau pertahanan itu dibuat sempurna.
Jadi surat-surat dan keterangan kalau mau disempurnakan misalnya dengan saksi.
Tapi nanti lihat perkembangannya.
Tapi kalaupun dia tidak mengajukan saksi, pertanda mungkin mereka sudah menganggap sempurna pembuktiannya.
Karena celah itu diberikan.
Misalnya dari segi formalitas saja permohonan pemohon ini melanggar PMK nomor 4 2018 pasal 51 dan 8 pasal 8 ayat 4.
Di mana pokok permohonannya tidak mencantumkan selisih suara.
Itu aja udah fatal.
Baik, terima kasih Pak Wayan.
Mudah-mudahan persidangan berjalan sukses nanti.
Baik.
Ya, tim kuasa hukum dari tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin sudah mempersiapkan diri untuk menghadapi keterangan-keterangan saksi yang disiapkan oleh KPU.
Kita lihat saja seperti apa.
Tinggal beberapa menit lagi kita akan menanti jalannya persidangan yang akan dimulai rencananya pada pukul 13.00 waktu Indonesia Barat, Elvira.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih, Arman.